Ya, batalnya Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia U20 memantik kekecewaan para pecinta sepak bola tanah air, khususnya para pemain.
Tidak hanya itu, orang tua para atlet pun tak bisa menyembunyikan kesedihan melihat mimpi anaknya harus terkubur dalam pasca polemik pembatalan tuan rumah oleh FIFA.
Dan untuk membahasnya malam ini kami telah terhubung dengan Ribut Budi Suryono, orang tua dari striker Timnas U20 Hoki Caraka.
Selamat malam Pak Budi.
Selamat malam, Mas Roy. Ya.
Pak Budi, sebelumnya saya ingin tahu dulu keluarga mendapat kabar pembatalan ini dari siapa?
Apakah dari Ananda Hoki atau dari PSSI langsung, dan apa yang disampaikan pada saat itu?
Ya, kabar itu kita terima dari Hoki langsung ya Pak.
Jadi Hoki mengabarkan bahwa pertama drawing Piala Dunia dibatalkan.
Setelah itu kami mengikuti media.
Dan kemarin malam itu Rocky WA.
Kalau benar-benar batal.
Bagaimana reaksi Anda dan juga keluarga ketika diberitahu oleh Hoki bahwa Piala Dunia batal dilaksanakan di Indonesia?
Ya, tentunya kami kecewa.
Sedih, campur aduk lah.
Tetapi bagaimanapun juga hal itu tidak kami tunjukkan kepada Hoki.
Supaya hoki tetap terjaga.
Mentalnya untuk tetap kuat, tetap semangat menghadapi hal ini, Pak.
Sudah berapa lama Hoki ini melakukan persiapan?
Dan Anda sebagai orang tua pastinya tahu betul bagaimana mimpi Hoki untuk bisa bermain di Piala Dunia.
Sejak kapan mimpi itu sudah ada?
Mimpi bermain sepak bola itu sejak kemarin waktu kita tertunda.
Oleh COVID.
Dan otomatis umur yang sudah ada waktu itu, angkatan sebelumnya hangus.
Dan berganti ke angkatan hoki CS.
Nah, di situlah mulai tumbuh keinginan hoki.
Kemauan kerja keras, mimpi itu untuk bisa tembus di sekuat Piala Dunia ini.
Ini kan sudah berjalan atau pembatalan ini baru berlangsung kemarin ya.
Kemudian Hoki saat ini masih berada di Jakarta.
Bapak di Yogyakarta.
Apakah ada permintaan dari Hoki untuk orang tua datang ke Jakarta?
Atau memang Bapak hanya ingin menunggu saja di Yogyakarta?
Memang saya hanya ingin menunggu di Jakarta, Mas.
Jadi saya menunggu oke.
Nanti Hokian selalu kabar-kabar ke kita.
Selalu komunikasi kepada kita.
Apa pun informasi yang diterima.
Apa pun pengumuman dari PSSI itu Hoki selalu menginformasikan kepada keluarga.
Apa informasi yang didapat dari Hoki, Pak Budi, terkait dengan pasca pembatalan ini?
Apakah para atlet atau anggota tim diminta untuk menunggu terlebih dahulu atau diperbolehkan?
Pulang sambil menunggu.
Jadi informasi terakhir bahwasannya para pemain Timnas masih harus stay dulu di Jakarta.
Untuk menunggu keputusan dan pengumuman dari PSSI.
Oke.
Kan pernah bermain di luar negeri.
Apakah ada keinginan untuk bermain lagi di luar negeri begitu, Pak Budi?
Sebenarnya keinginan itu sejak kecil ya.
Jadi keinginan untuk bermain di luar negeri itu sebelum dia profesional waktu masih.
dan kesempatan itu ada bahkan berapa kali ada agen ada klub yang meminati hoki untuk bermain
di luar negeri

jadi kita harus berpikir pikir
jadi kita harus berpikir pikir
jadi kita harus berpikir pikir

walaupun saya tidak ingin melakukan maka saya sekalipun silakan

tadi trennya ryemusku
Rekan kami di Yogyakarta bahwa mimpi hari ini mereka harus bangun dan kembali membangun mimpinya.
Nah, apa yang keluarga berikan kepada Hoki berupa semangat seperti apa yang diberikan kepada Hoki?
Dan apa rencana Hoki ke depan?
Kerja keras, berlatih keras, kedisiplinan tetap, tidak boleh patah semangat.
Harus mengembangkan diri lebih kuat lagi karena untuk menembus mimpi itu tidak satu jalan.
Banyak jalan untuk menuju mimpi itu.
Tapi apakah ada pernyataan dari Hoki yang mengutarakan kekecewaan yang mendalam?
Karena dari beberapa kemarin juga Hoki sempat mengatakan bahwa cita-citanya atau mimpinya adalah.
Untuk membanggakan, membahagiakan kedua orang tuanya, memperlihatkan bahwa ia bisa tampil di Piala Dunia.
Tapi sekarang mimpinya itu terpupus. Tentu.
Setelah ada pengumuman seperti itu, Hoki melampiaskan kekesalan dan kekecewaan itu di media kami.
Grup keluarga itu menumpahkan kesedihannya, menumpahkan kekecewaannya.
Nah, di situlah kami sebagai keluarga mensupport Hoki, memberikan motivasi untuk tetap tegar, tetap semangat.
Pokoknya jangan patah semangat.
Masih banyak jalan untuk menuju mimpi dan cita-citanya bermain di klub Eropa.
Apakah ada komunikasi juga dengan orang tua dari anggota yang lain?
Pak Budi, terkait hal ini?
Untuk teman-teman, orang tua pemain timnas U20 dan juga anak-anak timnas U20.
Tetap semangat, jaga asa.
Jangan pernah putus asa.
Karena apa yang kita rencanakan belum tentu berjalan sesuai yang kita inginkan.
Yang penting bangun dari kegalauan ini, kekecewaan ini.
Sudahi sedihmu, bangkit dan berlari untuk mengejar mimpi kalian.
Pak Budi, tadi terkait dengan cita-cita hoki untuk bisa bermain di luar negeri.
Apakah sudah ada tawaran?
Sebenarnya sudah ada beberapa.
Kan pertama kita umurnya masih di bawah 18 tahun, di bawah 19 tahun.
Kedua, kita masih terikat klub dengan PSS Sleman.
Artinya kita harus menghargai klub itu.
Dan kita juga tidak mau gerusa-gerusu untuk menentukan pilihan.
Karena ini menyangkut karir supaya nanti kalaupun insya Allah bisa bermain di luar negeri itu.
Bukan sekedar untuk entertainment aja.
Tapi melihat polemik dan kekacauan yang saat ini terjadi.
Apakah tawaran itu akan lebih banyak dilirik nantinya?
Tentunya kita tidak mau berandai-andai ya, Mas.
Jadi kita jalani prosesnya dulu.
Kita tetap mengawal hoki supaya tetap latihan bekerja keras.
Latihan dengan tekun, disiplin itu aja.
Terakhir, Pak Budi, apa yang ingin disampaikan kepada PSSI dan juga pemerintah?
Ini.
terima kasih pak budi

Untuk hoki.
mudah mudahan kita masih bisa mengikuti piala dunia walaupun proses pasangannya sangat
dan mudah mudahan ke depannya mempersiapkan event yang tidak sembrono dengan serius

Pemerintah mudah-mudahan ke depan.
berharapan dengan hal tersebut
terima kasih pak budi
terima kasih pak budi
terima kasih pak budi
terima kasih pak budi
Mengikuti.
terima kasih pak budi
terbaik mudah mudahan kita masih bisa
mengikuti piala dunia
Batasannya sangat kecil.
Dan mudah-mudahan ke depannya.
Dengan tidak sembrono.
Dengan serius sehingga event itu.
Bisa berjalan dengan baik.
Baik, terima kasih.
Pak Ribut Budi Suryono.
Orang tua dari striker tim.
Timnas U20 Hoki Caraka telah
Berbincang bersama kami di.
CNN Indonesia Prime News malam hari ini. Selamat malam.